Pucuk dicinta, ulang pun tiba.
Akhirnya kita bertemu di sini, pengecut Pajajaran. Sekarang aku benar-benar akan menghabisi.
Gawat, aku harus laporkan penyerbuan Pajajaran.
Daksa.
Apa mungkin Allah mau mengampuni dosa saya? Saya telah banyak berbuat dosa, melukai orang. Bahkan saya
Pernah membunuh. Tidak apa-apa, Paman. Insya Allah, Paman. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengampuni.
Paman. Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kesempatan.
Waktunya kita untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Banyak sekali kisah-kisah, di antaranya kisah seorang pemabuk. Pada saat itu, seorang pemabuk ia
Setiap malamnya sering memabuk. Pada saat ia pulang untuk ke rumahnya, dia melihat ada potongan daripada.
Ayat suci Al-Quran atau asma Allah.
Karena dia masih memiliki iman yang kuat.
Dia mengambil daripada potongan itu.
Dan menaruhnya di lemari.
Pada malam itu.
Dan dia bermimpi.
Mendapatkan azab yang pedih dari Allah Subhanahu wa taala.
Azab yang sangat pedih.
Dan mengingatkan kepada kita semua.
Bahwa sesungguhnya hidup di dunia hanya sementara.
Hidup di akhirat nanti akan kekal.
Dia diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala.
Dan dia meninggal dalam keadaan husnul khatimah.
Pada kisah lain.
Ada seorang pelacur.
Seorang pelacur bertemu dengan seekor anjing.
Karena dia memiliki hati yang sangat baik.
Dia melihat anjing kehausan.
Dan dia mengambil air minum.
Dan memberi ke seekor anjing itu.
Dan dia masuk surganya Allah.
Subhanahu.
dan dia menangis
dan dia menangis
Ada dosa yang tidak akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala.
Menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka dari itu.
Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan rahmat yang luas untuk kita semua.
Memberikan kesempatan yang luas untuk kita semua.
Kita pakailah di dunia ini.
Karena dunia ini hanya sementara.
Dan juga apa yang telah baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Yang telah menyampaikannya kepada kita semua. Ada apa?
Sudah menyerbu Pajajaran, Ki.
Melihat dengan mata kepala saya sendiri.
Bukannya ini Raden Kian Santang?
Karena kami tidak mengenal Raden.
Kalau boleh tahu, apa yang membuat sehingga Raden bisa jadi begini?
Yang kami tahu Raden ini adalah seorang yang sangat luar biasa.
Begitulah, Paman.
Ilmu kanuraganku sekarang sedang melemah.
Aku hanya meninggalkannya seperempat saja.
Sepertinya sekarang aku harus pergi dari sini.
Saya harus menemani Raden.
Apa pun yang terjadi, saya harus membela Raden sampai ke Pajajaran.
Baiklah, Paman.
Kalian boleh ikut.
Terima kasih, Raden.
Ayo, kalau begitu kita ke Pajajaran sekarang. Ayo. Ayo. Menyerahlah kalian.
Gusti, Gusti Prabu Amuk Marugul. Mohon ampun, Gusti Prabu Amuk Marugul.
Sebaiknya pasukan kita minta bantuan, Gusti.
Sendika Gusti Prabu Amukmarugul.
Pasukan kami saat ini sedang kalah.
Dan saat ini kami sedang dikejar-kejar oleh Senurjati.
Jadi kami mohon pertolongan Gusti Prabu Amuk.
Apa aku tidak salah dengar?
Menghadapi lelaki tua itu.

Baginda Maharaja.
Gusti Prabu Amukmarukul yang.

Ampun Gusti Prabu.
Amuk Marugul. Menurut saya teh perlu.
Kita beri pelajaran kepada mereka.
Gitu. Bodoh kalian semua.
Pucuk dicinta, ulang pun tiba.
Akhirnya kita bertemu di sini, pengecut Pajajaran.
Sekarang aku benar-benar akan menghabisimu, Senurjati.
Kenapa Gusti Amuk Marugul melakukan itu semua?
Bukankah Pajajaran sudah baik menerimamu, Gusti?
Kamu tidak perlu tahu soal itu dan kamu.
Tidak tahu, Senurjati.
Sekarang kamu jangan banyak bicara.
Ayo, keluarkan seluruh kesaktianmu.
Mari kita bertarung di sini, Senurjati.
Ampun Maharaja Gusti Prabu Amuk Marugul.
Menurut saya teh Gusti Prabu yang banyak bicara.
Diam kamu Ki Curaling.
Kamu tidak boleh memperdulikan soal itu.
Ayo, kita serang pengecut Pajajaran ini bersama-sama.